Petugas posko penanggulangan vaksin palsu terus mendata dan memverifikasi korban vaksin palsu di 14 rumah sakit.
Proses pemeriksaan dan vaksinasi ulang dilakukan secara maraton hingga kasus selesai.
Masyarakat yang memakai vaksin dari pemerintah dapat bernapas lega karena vaksin dijamin asli.
Namun bagi warga yang ragu dapat menemui petugas kesehatan di sejumlah posko.
Untuk memeriksa kondisi anak sekaligus keabsahan nomor izin edar vaksin.
Posko penanggulangan vaksin palsu didirikan di sejumlah rumah sakit.
Mulai Senin dan akan terus memverifikasi data pasien serta menjadwalkan pelaksanaan vaksin ulang.
Pelayanan kesehatan yang ada di rumah sakit tersebut yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.
Tentu dibantu oleh dokter anak IDAI dan juga Badan POM dan juga Bareskrim.
Dan teman-teman yang di dalam Satgas itu akan mengawal.
Jadi diyakinkan bahwa pelayanan kesehatan itu sesuai dengan standar pelayanan.
Dan vaksinnya adalah benar-benar vaksin yang benar.
Ikatan Dokter Anak Indonesia meminta orang tua yang anaknya kemungkinan menjadi korban vaksin palsu.
Untuk tidak panik.
Kandungan vaksin palsu tersebut tidak berbahaya bagi kesehatan.
Hanya saja tidak menciptakan imunitas pada si anak.
Namun yang perlu diwaspadai adalah sterilisasi dari pengolahan vaksin palsu tersebut.
Kalau misalnya memang antibodinya masih terpenuhi semua.
Tentu kita menganggap ya bahwa ketahanan antibodi anak Indonesia ini masih cukup.
Tapi kalau memang ternyata terbukti memang antibodinya ini turun.
Tentu kita lihat apa yang harus kita lakukan terhadap program vaksinasi yang ada ini.
Ya, sebetulnya kan ini harus dilakukan.
Bukan dengan cara panik. IDAI mencatat program imunisasi nasional sudah mencakup seluruh Indonesia. Dengan program imunisasi tersebut, kekebalan